Oh, Mami Mer. Itu loh, Pak. Mami Mer yang tinggal di Jakarta, yang rumahnya kaya raya itu loh, Pak.
Oh, Mami Mer itu. Iya. Sani. Ingat kan? Apa kabar? Kabar ya.
Jadi gak enak. Ayo, silakan masuk. Silakan.
Saya tahu orang tua kamu itu matre. Mata duitan.
Darman tidak berhak menginjak rumah ini.
Karena laki-laki itu laki-laki yang paling miskin di dunia.
Dunia.
Tidak pantas untuk menginjak rumah Margono.
Mati bunuh diri. Karena bapak dan ibu jodohin aku sama Bakri.
Bagus kalau begitu.
Pokoknya Bapak harus bertanggung jawab kalau sampai terjadi sesuatu sama Mirna.
Ibu takut, Pak. Bagaimana kalau sampai nanti Mirna bunuh diri sama seperti Darman?
Darman laki-laki yang paling tolol di dunia.
apa yang dilakukan perempuan ini
Siapa perempuan ini, Wan?
Kamu ketemu di mana dia?
Sepertinya wanita ini mau coba bunuh diri, San.
Entahlah apa yang dia minum.
Tapi yang pasti dia keracunan, San.
Kita harus bantu dia, San.
Ada baiknya kita cari musola untuk sholat ya.
Apa lagi ya?
Gua tahu nih tempatnya.
Gue punya saudara nih.
Yang tinggal daerah sini nih, Mas.
Boy yakin daripada kita di masjid.
Bogel, lu saudara dari mana ya?
Aduh, pokoknya long story dah.
Pokoknya buyut gua tuh punya saudara, punya nenek. Udah.
Ntar gue jelasin aja belibet.
Nanti kita cari deh.
Udah pokoknya daripada di masjid.
Ini rumahnya main ngetok-ngetok aja.
Waduh, waktu ditimbang-timbang.
Kayak begini nih bentuknya nih.
Hanya baru dikit catnya.
Kalian siapa ya?
Kalian cari siapa?
Apa benar ini rumahnya Mas Toyib?
sehat akhirnya kita ketemu juga
Udah lama kagak ngeliat.
Mami Mer Jakarta.
masa lupa sih
jadi ini neneknya mami mer
neneknya mami mer
neneknya mami mer
Aduh.
neneknya mami mer
neneknya mami mer
Neneknya Mami Mer.
Kawin dia punya saudara nih.
Nah, saudaranya punya saudara lagi.
Nah, neneknya tuh saudara.
Kawin sama orang Jawa.
si itu cucuk ke sembilan belas
19 kalau nggak salah.
Ini loh, Bu.
Mami Mer yang di Jakarta.
Itu loh, Pak.
mami mer yang
nil di jakarta
Yang tinggal di Jakarta.
Yang rumahnya kaya raya itu loh, Pak.
Mami Mer itu.
Tunggu dulu. Mirnanya sudah tidak mau dengar.
Tapi dia tuh berhak menolak, Pak.
Tapi Mirna itu harus menurut pada kedua orang tuanya.
Iya, tapi tidak dengan dipaksa.
Kamu juga dulu setuju kan?
Anak itu nggak mau, tapi Bapak tetap paksa-paksa.
Saya setuju karena dia mau.
Sudah, Tapi dia kan nggak mau.
Masuk, malu didengar tetangga.
Sepertinya kamu mengalami masalah yang berat.
Kalau saya boleh tahu.
Ada masalah apa?
Saya
Aduh.
Mana dapet semutnya nggak?
Dapat nggak? Aduh, kamu ngapain di sini?
Gue aja ketahuan deh.
Main boneka-bonekaan aja sama Epi.
main boneka bonekaan aja sama epi
Sana sendiri. Kau jangan. Aduh, aduh.
Saya baru saja kehilangan kekasih saya.
Dia mati bunuh diri.
Lompat ke jurang. Astagfirullahaladzim.
lompat ke jurang
lompat ke jurang
Tadi ada dua orang penjahat yang menyerang kami.
Tapi entahlah siapa mereka.
Setahu saya di kampung ini tidak pernah ada penjahat, Tuan.
Apalagi sampai masuk ke halaman rumah saya.
Jangan-jangan perempuan ini terlibat satu masalah.
Baru pengen olahraga malam gue.
Mungkin lebih baiknya kamu antar Mirna.

Bagaimana menurut kamu, Wan?
Besok gue akan bicarakan sama dia.
Saya nggak mau pulang, Wan. Saya nggak mau pulang ke rumah orang tua saya. Saya nggak mau.

saya tidak mau